Sementara itu TNI dan juga Polri menggelar latihan gabungan sebagai persiapan untuk mengamankan pesta olahraga Asian Games yang akan berlangsung di Palembang pada bulan Agustus nanti.
Salah satunya latihan untuk mengantisipasi serangan teroris.
TNI dan Polri menggelar simulasi operasi penumpasan teroris yang mencoba mengacaukan penyelenggaraan Asian Games.
Simulasi dimulai dengan aksi dua pria bersepeda motor menerobos masuk ke halaman penginapan atlet Asian Games di Palembang.
Saat dicegat aparat kepolisian, salah satu pria melakukan aksi bom bunuh diri.
Serangan teroris tidak berhenti di situ.
Sebuah minibus menyerbu masuk ke halaman penginapan atlet yang sedang dalam kondisi kacau akibat serangan bom bunuh diri.
Tiga pria bersenjata turun dan melakukan penembakan secara membabi buta.
Teroris masuk ke dalam hotel dan menyandra atlet negara asing.
Polda Sumsel bekerjasama dengan Kodam 2 Sriwijaya kemudian melakukan operasi bersama untuk menumpas aksi teroris tersebut.
Melalui serangan cepat pasukan anti teror gabungan TNI dan Polri, para teroris yang bertahan di salah satu kamar di lantai 6 berhasil dilumpuhkan.
Sebuah tas diduga berisi bom yang belum sempat diledakkan para teroris berhasil ditemukan.
Polisi kemudian menurunkan jihandak serta robot penjinak bom untuk meledakkan bom.
Tersebut di tempat aman.
Tenaga personilnya untuk mengingatkan masyarakat.
Dan ini.

Di samping juga sesungguhnya di TNI Polri itu ada namanya Tripatra.
Bagaimana kami menghadapi kalau ada sebuah objek vital mendapat ancaman.